Indonesia resmi menjadi ketua ASEAN tahun 2023 usai menerima estafet kepemimpinan dari Kamboja.
Dengan kepemimpinan Indonesia, Presiden Joko Widodo berharap menjadikan ASEAN Matters epicentrum growth.
Presiden RI Joko Widodo secara simbolis menerima palu dari Perdana Menteri Kamboja Hun Sen.
Serah terima berlangsung dalam upacara penutupan KTT ke-40 dan ke-41 serta KTT lainnya di Phnom Penh, Kamboja, Minggu 13 November.
Dalam pidatonya, Jokowi menyatakan ASEAN harus menjadi kawasan yang stabil, damai, dan menjadi jangkar stabilitas dunia. Excellency, it is an honor for Indonesia to assume ASEAN.
Jokowi menegaskan ASEAN harus konsisten menegakkan hukum internasional dan tidak menjadi proksi siapa pun. ASEAN must
Region with robust, inclusive, sustainable economic growth. Economic growth has and will always be the story of ASEAN. ASEAN capacity must also be strengthened to respond to the challenges of the next 20 years to become more adaptive, responsive, and